Majelis Hakim resmi menjatuhkan vonis 15 tahun penjara bagi Kuat Maruf.
Salah satu terdakwa kasus pembunuhan Brigadir Yosua Huta Barat.
Pihak keluarga dan kuasa hukum Brigadir Yosua menyebut sangat mengapresiasi putusan ini.
Mengaku lega dan berterima kasih karena majelis hakim memvonis Kuat Maruf 15 tahun penjara atas tindak pidana pembunuhan berencana yang telah dilakukan terhadap.
Anaknya. Kuat dinilai terbukti melanggar pasal 340 KUHP junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP. Dalam menjatuhkan vonis, hakim turut mempertimbangkan sejumlah keadaan memberatkan.
Dan meringankan Kuat.
Pertimbangan ini di antaranya pernyataan Kuat yang kerap berbelit dalam memberikan kesaksian.
Dalam persidangan dan perlakuan yang tidak sopan.
Lagi-lagi putusan ini lebih berat daripada tuntutan jaksa penuntut umum.
Yang sebelumnya menjatuhkan atau menuntut 8 tahun penjara.
Takut dan syukur kepada mujizat Tuhan pada kami.
Ya, karena Kuat Ma'ruf berperan aktif.
Dalam pembunuhan berencana seperti yang dibacakan hakim tadi.
Dia terpenuhi dengan pasal.
340. Jadi hukuman 15 tahun yang diberikan hakim, kami telah mendapatkan kebebasan dan
Terima kasih kepada Majelis Hakim yang mulia.